Terima kasih Anda masih bersama kami di Rumah Pemilu, Saudara.
Calon Presiden Pemilu 2024 Anies Baswedan mengaku tidak akan maju pada Pilgub DKI Jakarta 2024.
Anies pun mengaku fokus dalam urusan Pilpres.
Anies Baswedan memastikan tidak akan maju pada Pilkada Jakarta 2024.
Anies menegaskan sampai saat ini masih konsentrasi pada persoalan Pilpres.
Dan masih menunggu hasil akhir dari rekapitulasi yang masih berjalan.
Anies meminta dukungan penuh untuk ikut mengawal dan menggaungkan wacana hak angket.
Dugaan kecurangan pemilu 2024.
Anies tidak ingin konsentrasi masyarakat teralihkan dengan acara di Pilgub DKI 2020.
Jadi karena itu saya bilang ini pembicaraan tentang pilkada itu upaya menggeser.
Tanpa sadar percakapan pilpresnya mau digeser jadi percakapan pilkada.
Jangan, kita ini masih berada di dalam pembicaraan tentang pilpres dan kita masih terus berusaha.
Jadi saya ingin sampaikan kepada semuanya bahwa saya akan terus konsentrasi dalam Pilpres ini.
Bahkan kita nanti akan lihat hasilnya, dari hasilnya kita akan tentukan langkah-langkah kita.